Terima kasih Anda masih bersama kami.
Jika berwisata ke Kudus, Jawa Tengah, jangan lupa untuk membeli oleh-oleh khas yaitu jenang atau dodol.
Banyaknya jenis jenang yang dihasilkan ini membuat Kudus identik dengan panganan manis yang berbahan tepung ketan.
Informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa.
Kudus, kota santri ini memiliki makanan khas yang bisa memanjakan lidah para pecinta makanan manis, yaitu jenang.
Meskipun saat ini banyak produsen jenang yang memakai peralatan modern, namun masih ada produsen yang membuat jenang dengan cara tradisional.
Salah satunya adalah Bapak Zainal Arifin.
Usaha ini sudah dimulai sejak tahun.
70-an dan kini dikelola oleh generasi kedua.
Rasa otentik yang dimiliki jenang ini berasal dari resep turun-temurun.
Pembuatan jenang juga masih menggunakan cara tradisional.
Jenang dimasak menggunakan kayu bakar dan proses pengadukan dilakukan secara manual oleh manusia.
Nah, saya berkesempatan untuk melihat langsung proses pembuatannya.
Nah, menurut informasi

Adalah tempat pembuatan jenang Kudus.
Langsung aja kita masuk.
Proses pembuatan jenang dimulai dengan menyiapkan dan membersihkan bahan-bahan.
Seperti kelapa, tepung ketan, gula pasir, dan gula kelapa.
Semua bahan-bahan ini dicampur sampai menjadi adonan.
Kemudian adonan didinginkan selama satu malam.
Agar mengeras dan mudah dipotong-potong untuk kemudian dikemas.
Ini apa ini, Pak?
Senang kani, merebus kani dulu.
Rebus santan dulu untuk bikin jenang hitam ya. Ketan hitam.
Nah, abis ini baru dimasukin nanti gula merahnya. Gula merah. Coba sini Pak, saya
Kalau ini doang mas, saya sanggup, Pak.
Satu jam.
Juga nggak apa-apa, Pak. Kalau udah di jenang berat ntar.
Kalau udah jadi jenang berat ya.
Keunggulan dari rasa jenang yang diolah secara tradisional ini memiliki komposisi rasa yang tepat.
Alhasil, rasa jenang yang diolah secara tradisional lebih legit dan juga pulen.
Proses memasak menggunakan kayu bakar pun memungkinkan untuk mendapat suhu yang tepat dalam mengolah jenang.
Proses pengemasan jenang ini pun dilakukan secara manual dan memanfaatkan tenaga pekerja dari lingkungan sekitar.
Jenangnya itu selalu baru, lebih pulen, melur seperti itu.
Rasanya pas, tidak terlalu manis, tidak terlalu tapi gurih.
Ternyata di balik kenikmatan jenang ada proses panjang untuk menghasilkan cita rasa khas yang orisinil dan tentunya menggugah selera.